Kenapa sih orang-orang di sekelilingku bohong sama aku?
Kamu tahu Elsa dari mana?
Papa yang cerita sama aku, Mbak.
Katanya Mbak Andin punya adik namanya Elsa.
Nanti kenalin aku dong sama Elsa.
Direhabilitasi mana?
Selama ini Jesse di tempat yang sama dengan Elsa.
Temen gue bilang.
Kalau dia itu punya pacar namanya Adi.
Tapi ternyata pas gue liat fotonya.
Ternyata pacarnya itu Randy loh.
Saya melihat Pak Randy.
Dia lagi jalan sama Jessica.
Mungkin Pak Sanusi salah lihat kali.
Sanusi sangat yakin dia nggak salah lihat.
Jesse itu temannya Elsa.
Dia adalah Jessy-nya Om Irfan.
Dan kemungkinan besar.
Jesse adalah sekretarisnya Papa Hartawan.
Hati-hati.
Jesse mukanya.
Bentar ya, Bu. Randy kayak.
aku masih kandangkan
mau pesan apa bu
baik sebentar ya bu
Wah, ada.
Lagi jam 4. Woi.
Woi!
Oh.
Aku.

Rusak lagi.
Kenapa sih orang-orang di sekelilingku bohong sama aku?
Kamu tahu Elsa dari mana?
Papa yang cerita sama aku, Mbak.
Katanya Mbak Andin punya adik namanya Elsa.
Mbak, nanti kenalin aku dong sama Elsa.
Jesse juga bohong sama aku.
Siapa yang bisa aku percaya?
Kenapa semua orang bohongin aku?
Ini handphonenya Mas Al kok nggak aktif sih?
Apa aku langsung tanya aja sama Om Irfan? Oh, kok kamu di sini?
Aku mau dengerin.
Penjelasan Randy juga, Ma.
Kita tunggu sama-sama ya.
Sorry ya nunggu lama.
Permisi, Pak.
Makasih ya.
Makasih om.
Ada apa nih, Ren?
Kayaknya penting banget.
Saya to the point aja ya, Om.
Saya mau tahu.
Dengan semua teror.
Yang menimpa keluarga Alfahri.
Teror keluarga Alfahri.
Kamu jangan asal menuduh saya.
Kalaupun ada teror di keluarga Alfahri.
Di keluarga Alfahri itu ada keponakan saya.
Saya nggak mungkin mencelakakan dia.
Coba deh kamu pikir baik-baik.
Saya dengar kabar.
Orang yang meneror keluarga Alfahri.
Bekerja dengan Om.
Ini pasti lagi-lagi Iqbal bikin masalah.
Saya nggak bisa kasih tahu, Om.
Tapi yang jelas.
Kayaknya informan saya ini.
Area tempat Om tinggal.
Soal tuduhan teror keluarga Alfahri.
Kamu jangan asal.
Kalau kamu belum punya bukti.
Tapi saya akan cari buktinya, Om.
Semua gara-gara Iqbal. Dia nggak berhenti-berhentinya bikin repot.
Saya makin yakin Om Irfan memang nyembunyiin.
Saya akan bahas ini juga sama Bu Rosa.
Saya harus tahu siapa sebenarnya yang salah.
sampai jumpa di video selanjutnya